Insiden minibus tercebur ke laut di Dermaga 2 Pelabuhan Merak, Banten, Jumat malam.
Mendapat perhatian serius dari Kapolda Banten Irjen Pol Rudi Herianto.
Ia mendatangi lokasi setelah peristiwa itu terjadi dan memerintahkan anggota atau polisi.
Melakukan penyelidikan adanya dugaan kelalaian dalam pelaksanaan operasional.
Saat kendaraan masuk ke dalam kapal.
Sesaat setelah peristiwa minibus tercebur ke laut terjadi,
Kapolda Banten langsung mendatangi TKP, memerintahkan anggotanya melakukan penyelidikan.
Mengamankan pihak yang bertanggung jawab atas proses bongkar muat di kapal.
Di Dermaga 2 Pelabuhan Merak.
Penanganan insiden ini dimulai dengan mengumpulkan barang bukti.
Memeriksa rekaman CCTV yang tersebar di setiap area dermaga.
Dan memeriksa pihak yang mengetahui proses bongkar muat.
Semua pihak termasuk pengelola kapal dibawa polisi untuk dimintai keterangan.
Sejumlah fakta di lokasi berdasarkan olah TKP sudah dikantongi.
Petugas. Namun polisi terus melakukan pendalaman untuk menemukan unsur pidana.
Dalam insiden yang nyaris merenggut dua nyawa ini.
Hingga Sabtu dini hari, kedua korban masih menjalani penanganan medis secara intensif.
Dan diketahui bahwa peristiwa itu memang terjadi pada ujung rem door.
Dan pada peristiwa itu kita melihat bahwa apakah ada unsur kelalaian.
Sehingga remdor lidah terakhir itu tidak lagi menempel pada bagian kapal.
Sehingga mengakibatkan remdor tidak kokoh dilintasi oleh mobil.
Akibatnya mobil jatuh.